Pemerintah Provinsi DKI Jakarta mulai Senin hari ini pukul 5 pagi akan melakukan pengalihan arus lalu lintas dari dan menuju Pasar Ikan Penjaringan Jakarta Utara.
Ya, pengalihan ini terkait dengan rencana revitalisasi di kawasan tersebut. Dan berikut adalah pengalihan arus lalu lintas di sekitar lokasi.
Arus lalu lintas dari Lodan yang akan melintas di Jalan Pakin dialihkan ke Jalan Tongkol menuju ke arah Jalan Cengkeh hingga mengarah ke kota.
Sementara arus lalu lintas dari Penjaringan mengarah Pademangan diarahkan melalui Jalan Gedong Panjang dan mengarah ke Jalan Tiang Bendera.
Masyarakat yang akan bepergian ke timur menuju ke arah barat atau sebaliknya dan akan melintasi Pasar Ikan atau Jalan Pakin dapat memilih alternatif jalan lain dengan menggunakan tol Gedong Panjang atau tol Jalan Jembatan 3 atau jalan arteri lainnya.